Galeri di The Bucket List di Bogor, Jawa Barat ini mungkin menjadi tempat pertama di Indonesia.
Yang memiliki ribuan memorabilia dari bintang-bintang basket NBA dan tanah air.
Yang bisa dinikmati oleh pengunjung.
Di area memorabilia basket tanah air, beragam jenis barang bertanda tangan.
Milik bintang basket Indonesia di era tahun 1990-an hingga sekarang ada di sini.
Informasi tentang perjalanan karir dan prestasi apa yang telah diraih si pemain.
Bersama timnas Indonesia atau klubnya juga tersaji lengkap. Terus terang untuk ngumpulin.
Memorabilia basket pemain Indonesia itu lebih susah. Ya karena nggak bebas dijual dan memang kita harus belinya dari kolektor atau mungkin kita harus minta langsung ke pemainnya sih. Jadi memang challenging nih. Ada nggak sih Pak satu jersey atau memorabilia dari satu pemain kita yang Pak Helmi masih belum punya dan masih pengen punya? Ada nggak Pak? Oh ya, masih banyak. Salah satunya yang saya cari sampai sekarang dan belum dapat itu jersinya Lolik ya.
Lolik dari Bhinneka Solo, ya salah satu legend juga.
Nah, itu sampai sekarang saya belum dapat.
Mungkin kalau Mas Loli denger bisa ini ya.
Mas Lolik kalau masih punya jersey yang bisa dipinjemin, wah, sangat bangga sekali kita di Bucket List.
Mulai mengumpulkan memorabilia basket sejak tahun 2010, koleksi yang dimiliki Helmi memang bisa dibilang cukup luar biasa.
Di area memorabilia NBA, koleksi jersey, sepatu, kartu basket, hingga action figure dari 12 orang legenda dan bintang basket NBA.
Lengkap dimiliki oleh pria berusia 44 tahun ini.
Dan ini semua hanya sebagian kecil dari koleksi yang dimiliki Helmi.
Rencananya setiap 3 bulan sekali, seluruh display di area memorabilia NBA ini akan diganti dengan koleksi dari bintang-bintang NBA lainnya.
Satu-satunya area di galeri The Bucket List yang tak akan diubah adalah area milik Michael Jordan.
Pernak pernik memorabilia Michael Jordan mulai dari awal karir hingga puncak kejayaannya dapat dinikmati di sini.
Sebagian barang-barang ini juga ditandatangani langsung oleh pemain yang memiliki 6 cincin juara NBA tersebut.
Salah satu yang unik yang ini nih.
Michael Jordan tuh pernah pakai 3 nomor selama karirnya dia.
23, 45 atau dia comeback, sama satu lagi nomor 12.
jadi ini pas lagi valentine tahun sembilan puluh dia lagi lawan lawan orlando magic di kandangnya orlando magic

Nah, jersey dia dicolong sama orang, dicuri sama orang.
Jadi dia terpaksa pakai nomor 12.
Di belakangnya nggak ada tulisan Jordannya.
Tapi bisa dilihat di sini Februari 14 tahun.
dan ini cuma sekali dipakai jordan saat itu aja ya

ini udah penting gimana caranya ya pak

tingukan sejak bulan agustus lalu beberapa akademi basket di bogor sudah mulai berlatih di lapangan the bucketlist
tingukan sejak bulan agustus lalu beberapa akademi basket di bogor sudah mulai berlatih di lapangan the bucketlist
Dibuka sejak bulan Agustus lalu, beberapa akademi basket di Bogor sudah mulai berlatih di lapangan The Bucket List.
The Bucket List yang awalnya adalah proyek pribadi yang berangkat dari hobi dan passion.
Bukan tidak mungkin akan menjadi tempat lahirnya pebasket yang akan menjadi andalan.
bukan tidak mungkin akan menjadi tempat lahirnya pebasket yang akan menjadi andalan indonesia di masa depan